Seorang ibu rumah tangga di Bekasi ditemukan tewas di rumahnya akibat dibunuh oleh suaminya sendiri.
Diduga kasus pembunuhan ini dipicu oleh masalah rumah tangga.
Korban kemudian dimakamkan pada Kamis malam dan anak korban tak mampu menahan kesedihan saat melihat ibu kandungnya akan dikebumikan.
Usai diotopsi di Rumah Sakit Kramat Jati, Jakarta Timur,
Leli Lismayati, korban penganiayaan dan pembunuhan di Bekasi, langsung dibawa menuju ke rumah ayah kandungnya.
Di Kampung Utan, Kelurahan Wanasari, Kecamatan Cibitung, Kabupaten Bekasi untuk disemayamkan.
Jasad korban kemudian dimakamkan di TPU Kramat.
Anak pertama korban tak kuasa menahan kesedihan saat melihat jenazah sang ibu akan dimakamkan.
Korban meninggalkan dua anak yang masih duduk di bangku SMA dan TK.
Menurut ayah korban, selama berumah tangga anaknya kerap terlibat perselisihan dengan suaminya.
Gara-garanya dia itu mau nolongin ini adiknya, bayarin BPJS 200.000 sebulan.
Suaminya marah, ya anak saya langsung berontak.
Berontak, udah kalau begini caranya pisah aja.
Sebelumnya, kasus penganiayaan ini terjadi di rumah korban di perumahan Kompleks Seroja Jalan Nangka,
Kelurahan Harapan Jaya, Kecamatan Bekasi Utara, Kota Bekasi.
Korban ditemukan tewas bersimbah darah di bagian kepala.
Akibat dianiaya oleh tersangka SM dengan menggunakan martil.
Usai menganiaya dan membunuh sang istri,
Tersangka SM kemudian menyerahkan diri ke Polres Metro Bekasi Kota.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Dari keterangan polisi, aksi sadis pelaku dilatar belakangi motif ekonomi dan kisruh urusan rumah tangga.
Pelaku diketahui digugat cerai istrinya lantaran tidak memiliki pekerjaan tetap.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan sebuah martil yang digunakan untuk memukul korban.
Pelaku yang merupakan suami dari korban berinisial SM, usia 38 tahun.
Dan saat ini pelaku menjalani proses penyidikan dan kita kenakan pasal 44 ayat 3 Undang-Undang RI nomor 23 tahun 2004.
Tentang kekerasan dalam rumah tangga dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Dari hasil.
Pemeriksaan ya ternyata memang pelaku sempat ya ada keributan ya dengan korban.
Kemudian juga informasinya pelaku ya diusir dari rumah dan saat ini proses ya gugatan cerai.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku dijerat pasal 44 ayat 3 tentang kekerasan dalam rumah tangga.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.